Di DPR, Koalisi Indonesia Maju akan mendapatkan 417 kursi dari 580 kursi atau setara 79.
Jadi ide atau tagline dari paslon 01 termasuk.
Nasdem kan perubahan. Sebenarnya tidak bertentangan dengan.
Tagline atau ide dari paslon 02, yaitu melanjutkan dan menyempurnakan.
Karena proses untuk melanjutkan dan menyempurnakan di dalamnya itu sudah inherent untuk melakukan proses-proses perubahan.
Perbaikan, mengembangkan inovasi yang baru dalam rangka apa? Untuk menyempurnakan agar sesuatu itu bisa berjalan dengan baik, dengan
Hal yang baru yang bisa disampaikan dari proses hukum.
Jadi pemerintah dalam hal ini pasti.
Taken for granted, akan terus membangun dalam rangka apa?
Memperbaiki, melakukan perubahan, dan melanjutkan sesuatu yang sudah ada.
Serta menyempurnakan hal-hal yang belum sempurna agar bisa menjadi lebih baik lagi.